Tindak pidana perdagangan orang menjadi kejahatan serius yang semakin mengingatkan bahwa monitoring serta pengawasan terhadap lowongan pekerjaan yang terindikasi penipuan hingga perdagangan orang harus diperkuat secara maksimal.
Bagaimana upaya penyelamatan 20 warga negara Indonesia yang diduga disekap di Myanmar?
Kami bahas malam hari ini bersama Judha Nugraha, Direktur Pelindungan WNI Kementerian Luar Negeri. Selamat malam, Pak Judha.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Terima kasih sudah bergabung dengan Connected malam hari ini, serta Haryanto Suwarno, Ketua Umum Serikat Buruh Migran Indonesia. Selamat malam, Pak Haryanto.
Baik, Bapak-bapak, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini terkait dengan 20 warga negara Indonesia yang diduga disekap di Myanmar.
Saya akan ke Pak Juda terlebih dahulu. Apa sebenarnya kendala upaya pemulangan serta penyelamatan dari 20 warga negara Indonesia yang ada di Myanmar ini, Pak Juda?
WNI kita deteksi berada di Myawaddy. Myawaddy itu adalah lokasi konflik bersenjata antara otoritas Myanmar dengan pemberontak Karen yang ada di sana.
Ini memang menjadi salah satu kendala kita yang paling utama. Kita memang telah melayangkan nota diplomatik kepada otoritas di Naypyidaw.
Namun kita memahami bahwa even otoritas Myanmar tidak dapat mengakses Myawaddy.
Ini yang membedakan kita ketika kita menangani.
Kasus online scam yang sama di Kamboja. Pada saat itu tahun lalu, bulan Agustus, lebih dari 800 orang kita tangani di Kamboja.
Namun ketika di Kamboja, kita berhadapan dengan pemerintah yang efektif untuk melakukan langkah-langkah penegakan hukum.
Nah, untuk kasus di Myawaddy, otoritas Myanmar bahkan tidak dapat mengakses di Myawaddy.
Otoritas Myanmar tidak dapat mengakses karena memang lokasi konflik bersenjata dengan pemberontakan.
Namun tentu ini tidak menyurutkan langkah kita untuk melakukan berbagai macam upaya untuk menyelamatkan warga negara kita.
Berbagai macam pendekatan, baik itu formal maupun informal, kita lakukan untuk dapat segera mengeluarkan warga negara kita dari Myawaddy.
Oke, Pak Juda, artinya sudah mengirimkan nota diplomatik karena memang terkendalanya adalah lokasi tersebut 20 warga negara Indonesia ini ada di daerah konflik.
Artinya ketika nota diplomatik ini.
Menemukan kendala, apa kemudian follow up atau jalan keluar yang bisa dilakukan oleh pemerintah Indonesia?
Apakah meminta bantuan organisasi internasional, Interpol atau lain sebagainya agar 20 warga negara Indonesia itu yang ada di Myanmar bisa segera dipulangkan dan juga diselamatkan?
Betul, Mbak. Jadi kita menggerakkan perwakilan kita bukan hanya di KBRI Yangon, namun juga di KBRI Bangkok.
kita telah berkoordinasi dengan iom yang ada di kbr bangkok

Berkoordinasi dengan IOM yang ada di Bangkok.
Dan juga Regional Support Office Bali Process yang juga ada di Bangkok untuk bisa membantu kita mengidentifikasi langkah-langkah yang dapat kita lakukan untuk menyelamatkan warga negara kita.
Bapak Dubes kita yang ada di Bangkok juga telah berkoordinasi dengan otoritas setempat untuk bisa membantu juga masalah ini.
Tadi pagi Ibu Menteri Luar Negeri juga telah mengadakan rapat khusus dengan Bapak Dubes RI di Bangkok.
tadi pagi ibu menteri lo negeri juga telah mengadakan rapat khusus dengan bapak dubes eri di bangkok
Akan berbagai macam upaya dan langkah baik formal maupun informal untuk segera bisa menyelamatkan warga kita.
Update terakhir.
Yang kita dapat adalah dari
Komunikasi warga negara kita.
Dengan pihak keluarga.
Oke, dengan pihak keluarga.
Baik, saya akan ke Pak Haryanto.
Dari Anda dapatkan?
Terkait bagaimana kondisi warga negara.
Indonesia ke-20 karena dua.
Memang sudah diproses secara hukum.
Sudah dilaporkan ke Bareskrim.
Artinya sedang ada.
Dalam proses hukum bagaimana, Pak Haryanto?
Dua concern ya. Yang pertama adalah.
Berkoordinasi dengan Kemenlu.
Salah satunya adalah yang.
Krusial penyelamatan warga negara Indonesia.
Ada beberapa informasi.
Selain yang masih ada di sana.
Ada beberapa yang kita keluar.
Juga menjadi pertanyaan publik yang harus.
Disampaikan kepada publik.
Juga info-info terbaru.
Semalam juga ada.
Beberapa yang sudah bisa keluar.
Bahkan saat ini kita sedang di Bangkok.
Ini seperti apa pola-pola yang
Apa yang dilakukan untuk
Upaya penyelamatan. Apakah memang
Itu mandiri. Kemudian.
Seperti apa kebebasan dan perwakilan.
Saat ini yang Tiongkok. Kemudian.
Yang kedua adalah concern kami.
Penegakan hukum. Karena sudah kami.
Pola yang dibangun oleh.
Sama dengan penempatan yang lain.
Sudah memenuhi tiga unsur.
Mengupayakan untuk penyelamatan.
Mengevakuasi dan pengembalian ke Indonesia.
Fokus pada penegakan hukum.
Pada korban. Klarifikasi yang
Kami laporkan adalah.
20, bukan dua. Jadi.
Dengan dua keluarga.
Kemudian mengatasnamakan 20 korban.
Yang saat ini ada di Myanmar.
Menjadi saksi semua dan prosesnya adalah.
Sudah dilakukan BAP.
Dan ini menjadi langkah maju ketika.
Perhatian publik, kepolisian juga.
Melakukan upaya-upaya percepatan.
Untuk penegakan hukum.
Tetapi yang perlu kami sampaikan adalah.
Inisial yang kami laporkan.
Itu adalah hanya.
Sebagai petugas-petugas lapangan.
Kami masih menduga.
Banyak aktor-aktor intelektual.
Yang lain, karena dari proses.
Penempatan yang terjadi.
Tidak menjadi satu pintu, bahkan kemudian.
Pemberangkatannya itu beragam. Dua, tiga,
dua tiga dan menjadi
Satu pintu, bahkan kemudian.
Pemberangkatannya itu beragam, 2, 3, dan.
Lama.
Kemudian juga ada yang melalui Bali.
Yang mengatur siapa.
Melakukan apa, kemudian siapa yang
Mengatur di Thailand sampai bisa masuk.
Di Myanmar.
Kalau Anda sebutkan artinya.
Ini terorganisir, ini sindikat.
Terorganisir, Anda.
Mengendus, mencium bahwa.
Ada aktor-aktor intelektual sama seperti.
Dengan pernyataan Pak Mahfud.
Yang menyatakan akan memeriksa.
Pihak-pihak yang disinyalir ikut.
Andil dalam TPPO.
Artinya aktor-aktor intelektual.
Yang Anda sebut bisa saja.
Itu termasuk dari aparat.
Di dalam negeri sendiri?
Kami.
Baru.
Secara.
Puncak. Kami tidak hanya.
Dengan dua aktor.
Kita lakukan, tapi memberikan.
Penempatan yang dibangun oleh.
Para pelaku ini merupakan.
Kami sudah memberikan informasi, pasti ada.
Mengatur di embarkasi pemberangkatan.
Dan Soekarno Hatta, kemudian yang.
Di Bali. Yang kedua.
Adalah.
di yang di
akan memadakan semua
untuk dilihat memang ini
Thailand. Maka
Kami informasi itu kami sampaikan semua kepada.
Kami menunggu itu dan kami mencoba untuk memberikan beberapa informasi yang sebetulnya berbasis data.
Nanti
Kami dengan kepolisian.
Publik soal dokumen.
Nama aktor yang diduga.
Bisa di dalam proses pengawasan.
Oleh ini.
Oke, saya kembali ke Pak Judah.
Pak Judah, kalau tadi Pak Haryanto
Sampaikan bahwa ada.
Sindikat terorganisir, kemudian.
Juga ada aktor intelektual.
Tadi bahkan yang disebutkan tindak pidana.
Perdagangan orang. Nah, bagaimana kemudian
Pemerintah Indonesia melalui
Kementerian Luar Negeri.
Berupaya untuk melakukan.
Proses hukum, penegakan hukum.
Terhadap kejahatan ini?
Terkait dengan proses penegakan hukum.
Kita telah bekerjasama dengan
Barreskrim Polri dan juga dengan teman-teman.
SBMI. Kemarin kita sudah
Mendampingi pihak keluarga untuk.
Melaporkan pengaduan kasusnya ke Bareskrim Polri.
Nah, kita harapkan dari proses penyelidikan.
Yang dilakukan oleh.
Bareskrim Polri kita dapat mengetahui.
Modus dan pola-pola sindikat ini.
Dan kemudian juga dapat.
Mendukung proses penyelamatan kita.
Bagi WNI kita yang ada di Myawaddy.
Namun terlepas dari
Upaya tersebut kita perlu.
Melakukan pendekatan yang komprehensif.
4 Ps ya yang kami.
Selalu usulkan. Pertama adalah.
Protection of victim, pelindungan pada korban.
Prosecution, penegakan hukum terhadap.
Pihak-pihak yang menjadi.
Pelaku baik di Indonesia maupun.
Negara tujuan. Yang ketiga adalah
Prevention. Dan yang keempat,
Adalah partnership. Ya, bagaimana
Kita bisa melakukan kerjasama.
Nah, terkait dengan prevention.
Ini yang perlu kita lakukan. Karena
Kami melihat banyak.
Sekali kasus yang muncul.
Saat ini. Betul. Bahkan.
Di Kamboja, jumlah
Peningkatan kasusnya mencapai
Ini menjadi wake up call.
Bagi kita semua. Nah, oleh karena itu.
Kepada seluruh masyarakat.
Agar berhati-hati dengan modus.
TPPO ini perlu kita giatkan.
Antara lain, pertama,
Tidak mudah percaya.
Pekerjaan melalui sosial media.
Yang biasanya menawarkan gaji.
Tinggi, namun tidak meminta.
Kualifikasi khusus. Kemudian.
Bekerja ke luar negeri.
Tidak menggunakan visa kerja.
Bebas visa kunjungan sama.
Negara ASEAN. Kemudian.
Yang perlu diwaspadai adalah.
Tawaran bekerja ke negara-negara.
Yang ini menjadi lokus-lokus.
Yang ada saat ini.
Oke, jika pemerintah Indonesia sudah ada.
Tindakan preventif, kemudian pertanyaannya.
Pembahasan yang dilakukan antar negara.
Sangat sangat serius. Koreksi.
Kalau saya salah Pak Juda, di periode
Tahun 2020 sampai dengan 2023.

Sendiri sudah menerima laporan.
Kurang lebih 203 warga negara Indonesia.
Yang ada di Myanmar terlibat.
Sebagai korban perdagangan orang.
Nah, bagaimana tidak hanya
Satu sisi, tidak hanya satu negara.
Satu pemerintah saja Indonesia, tapi juga.
Pemerintah yang ada di sebelah sana.
Dalam hal ini pemerintah Myanmar juga bisa.
Serius, bisa konkret untuk.
Ya, tadi yang usulan kami.
Mengenai langkah-langkah penanganan.
Secara komprehensif yang P yang terakhir.
Adalah partnership atau kerjasama.
Antar negara. Berbagai macam langkah.
Kasus online scam ini bukan hanya
Dihadapi oleh Indonesia. Korbannya.
Bukan hanya oleh Indonesia. Korban.
Yang kami catat juga berasal dari.
Thailand, dan beberapa negara.
Lainnya. Nah, oleh karena itu.
Kerjasama antar negara.
Kerjasama regional ini menjadi
Salah satu kunci utama kita. Ini bukan.
Hanya masalah Indonesia, ini menjadi
Masalah regional. Berbagai macam.
Upaya pendekatan kerjasama regional.
Kita lakukan antara lain.
Melalui Bali Proses. Dan
Kemudian juga dalam konteks.
Keketuaan Indonesia di ASEAN.
Dapat mendorong kerjasama.
Regional untuk mengatasi kasus-kasus antraks ini.
Oke, baik. Saya akan
Kembali ke Pak Haryanto, apa masih bersama
Oke, saya akan kembali ke Pak Judah terlebih dahulu.
Kami masih mengalami gangguan komunikasi.
Dengan Pak Haryanto. Pak Judah.
Warga negara Indonesia yang saat ini.
Disekap di Myanmar, apa yang
Akan dilakukan pemerintah Indonesia dalam waktu dekat?
Tadi sebagaimana kami jelaskan.
Langkah formal tentu melakukan.
Komunikasi dengan pemerintah di.
Naypyidaw, pemerintah Myanmar.
Namun kita pahami bahwa.
Even pemerintah Myanmar pun tidak punya akses ke.
Nah, oleh karena itu.
Selain langkah-langkah formal.
Berbagai macam pihak yang ada di Myawaddy kita lakukan.
Saya memang tidak dapat menyampaikan.
Detailnya di sini karena terkait.
Keselamatan warga negara kita. Namun.
Kita tidak pernah berhenti.
Untuk segera menyelamatkan warga negara kita.
Oke, apa yang Anda
Lihat kendala sampai dengan sejauh ini.
Warga negara Indonesia.
Yang menjadi korban?
Banyak warga negara kita yang
Mudah terbujuk rayu dengan tawaran-tawaran.
Gaji yang tinggi. Tadi gaji.
Sampai antara 18 juta sampai 20 juta.
Tidak meminta kualifikasi.
Sekali lagi, ini.
Wake up call bagi kita semua.
Total antara tahun 2020 hingga April tahun 2023 ada.
tahun dua ribu dua puluh hingga april tahun dua ribu dua puluh tiga
Kasus online scam yang telah.
Ditangani oleh Kementerian Luar Negeri.
Angkanya selalu.
Fokus kita bukan hanya mengenai
Penyelamatan warga negara kita.
Namun yang juga utama.
Adalah bagaimana kita bisa melakukan.
Langkah-langkah pencegahan secara efektif di dalam negeri.
Oke, baik. Pak Haryanto nampaknya sudah
Kembali bergabung, Pak Haryanto.
Ya, halo. Oke, terakhir Pak Haryanto.
Bagaimana Anda melihat
Pengawasan dan juga monitoring.
Lowongan pekerjaan non prosedural.
Dan terindikasi penipuan hingga
Terkait dengan tindak pidana.
Yang cukup menjadi concern besar.
Paling tidak 3 tahun ke belakang.
Apa yang membuat, apa dari pengamatan Anda?
Mengapa ini begitu terkendala?
Ya, yang paling
Krusial adalah pencegahan.
Bagaimana kemudian kita melihat.
Dengan informasi yang.
Itu berbasis pada media sosial.
Salah satunya teman-teman.
Yang saat ini ada di Myanmar itu.
Kebanyakan mendapatkan informasi.
Dari Facebook. Maka
Dengan digitalisasi online ini.
Untuk memfilter informasi-informasi.
Apa yang kemudian.
Bisa dikonsumsi di publik gitu ya.
Jadi penting sekali ini menjadi.
Salah satu trigger untuk.
Bagaimana memfilter informasi-informasi.
Lowongan kerja yang indikasi.
Itu hoax. Indikasi adalah.
Memperbudak orang Indonesia. Misalkan.
Bisa melibatkan Kominfo.
Ini menjadi salah satu konsen pencegahan yang
Dilakukan. Kalau tidak.
Posisi rentan teman-teman yang ada di Indonesia.
Tidak mendapatkan pekerjaan.
Kemudian akan tergiur informasi.
Yang ditawarkan begitu luar biasa.
Ya kami katakan di media sosial.
Kami lihat semalam pun.
Ketika kita sudah mendengarkan.
Begitu mirisnya teman-teman 20.
Disekap di Myanmar, masih ada juga.
Yang menyebar informasi.
Yang membuka lowongan pekerja di Myanmar.
Kembali. Ini sudah menjadi
Salah satu yang concern.
Harus dilakukan bersama-sama.
Melakukan pencegahan. Pencegahan yang
Dilakukan oleh kementerian terkait.
Soal migrasi aman, saya kira secara.
Berapa kali kemudian.
Sosialisasi dan sebagainya. Tetapi
Adalah melihat secara kualitatifnya.
Manfaat kemudian bagaimana teman-teman.
Warga negara Indonesia bisa mengakses informasi itu.
Dan bisa memfilter mana informasi.
Yang benar dan mana informasi.
Yang tidak benar. Seringkali.
Kemudian kita dihadapkan dengan.
Informasi yang berbaur ya.
Teman-teman di Indonesia.
Itu tidak bisa memfilter kemudian.
Mana kemudian informasi yang
Menjadi rujukan kami ini. Karena
Disediakan oleh pemerintah. Kita harus
Makin masif di dalam negeri. Karena kalau tidak,
Persoalan ini kan terus terjadi.
Karena TPPO ini sudah terjadi sejak dulu.
Kita lihat Pak Gibran tadi juga.
Menyampaikan online scam.
Ini sudah terjadi sejak tahun 2015 yang lalu sebetulnya.
Operandinya sama. Kemudian.
Pola-polanya sama, karakteristiknya.
Sama. Artinya ada.
Sistem yang kemudian harus dibenahi.
Yaitu sistem informasi terkait dengan.
Penggunaan media sosial.
Oke, sistem yang harus.
Dibenahi itu tadi ya. Mudah-mudahan ada.
Penanganan, ada komitmen penanganan cepat.
Khususnya untuk yang sekarang 20 warga negara.
Indonesia bisa diselamatkan.
Dan dipulangkan cepat dalam keadaan.
Selamat ke Indonesia. Terima kasih.
Pak Judah Nugrahan dan juga Pak Rianto.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Malam hari ini. Selamat malam, Bapak-bapak.
Sehat selalu. Malam.
Malam, makasih Pak Dino.